Saya hormati Polda Jawa Timur serta rekan-rekan media sekalian. Pagi ini kita akan melaksanakan Ketua Diskusi.
kisah kisah yang terjadi di indonesia
Maksimal 12 tahun. Berarti tidak bisa kebiri? Dalam hal ini belum berlaku undang-undang tersebut karena tempus delicti belum sampai pada.
Diterbitkannya undang-undang tersebut, di mana undang-undang ini tidak berlaku surut, belum diterbitkan saat itu.